Kami dari hasil penyelidikan dapat menyimpulkan bahwa kedatangan DFH bersama rekan-rekannya.
Di kantor Polrestabes Medan dengan berpakaian dinas loreng pada hari libur, hari Sabtu.
Dapat diduga atau dikonotasikan merupakan upaya show of force kepada penyidik Polrestabes Medan.
Untuk berupaya mempengaruhi proses hukum yang sedang berjalan.
Ini bisa dilihat dari video yang viral bahwa tidak semua personil yang ada di situ berkonsentrasi.
Untuk mendengarkan duduk persoalan yang sedang diselesaikan.
Tapi ada yang berlalu lalang di sekitar tempat mereka berdebat.